Alasan aku mutusin kamu tuh sebenarnya karena.
Karena abah kamu udah.
Abah dan apa maksudnya?
Satu hal kamu harus tahu.
Gak apa-apa kan?
Alhamdulillah aku baik-baik aja.
Cuma aku mau di rumah mau jagain Reva karena.
Nanti dia ikut final lomba acara cocok itu.
Jadi aku nggak mau dia pergi, jadi aku jagain dia di rumah.
Kamu gak perlu dipusingkan.
Dengan permasalahan itu lagi.
Itu masalah yang harus diselesaikan, Mas.
Tapi kan Mas harus kerja, sayang.
Mas kerja ya.
Aku gak ganggu Mas ya.
Oke, terima kasih ya sayang ya.
Apa yang harus aku lakukan ya?
ini apa maksudnya
Lo kan tau gue mau pentas.
Eh, lu jadi orang sembarangan kalau nuduh ya Reva, buat apa nih?
Gue main-main begituan itu kan urusan pembantu.
Lo harus tahu kalau gue ini adalah nyokap tiri lo.
Gue ini adalah istri papi lo.
Dan gak mungkin gue ngotorin tangan gue yang super duper lembut karena gue selalu mani pedi.
Gue harus ikut nyuci-nyuci begitu.
Lo pikir gue percaya?
Coba deh sekarang lo mikir aja ya.
Gue tuh bukan orang bodoh.
Di rumah ini yang gak suka sama gue dan mungkin pakai cara licik ini cuma lo doang.
Gak mungkin Bi Surti.
Di rumah ini.
Di rumah ini.
Lo harus tahu ya.
Kalau lo di sini tuh cuma numpang.
Ini tuh rumah gue.
Kenapa lo gak bilang di rumahnya Adriana?
Lo harus tau diri dong.
Lo di sini numpang. Buat apa ya?
Ngerusakin baju lo.
Itu seharusnya jadi tugas lo.
Lo harus tahu diri.
Lo bantuin si Surti si milik kita ini untuk bersihin rumah.
Ngebersihin baju semuanya.
Gue sibak rambut gue.
Kayaknya Adriana pasti sengaja deh buat mancing emosi gue.
Kenapa lo segitu marahnya sama gue kalau gue ngerusakin baju lo?
Pasti lo pengen ikutan acara final cocok itu kan?
Lo udah berani membangkang sama orang tua.
Udah berani ngelawan orang tua.
Udah berani ngerusak kepercayaan orang tua.
udah berani ngerusak kepercayaan orang tua
Makan tuh Surti buntel-buntel.
Besok ganti pintu.
Sekarang kita fokus aja sama masalahnya si Neng.
Kita cari Neng Orok sampai ketemu ya.
Biar urusan si Neng.
Udahlah, biar saya aja itu mah yang nyari.
Si Teteh nggak usah ikut susah ya.
Gak bisa begitu, Akang Abah.
Biar bagaimanapun juga kan saya juga bertanggung jawab.
Neng Orok jadi begini kan juga gara-gara saya.
Eh, bukan gara-gara teteh.
Teteh tidak salah.
Kita mana ada yang tahu coba.
Anak kita pacaran.
Biar saya yang cari Raya.
Kalau gitu saya pamit sekarang ya, Teh.
Jangan lupa makan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Ya.
Sebenarnya saya juga lagi galau.
Tapi saya nggak mungkin mengorbankan anak saya demi Akang Abah.
Pasti ibu sekarang lagi bingung banget.
Lebih baik sekarang semuanya kita serahin sama Allah aja ya, Bu.
Lebih baik ibu sholat istikhoroh aja biar lebih tenang.
Jadi Mondi mutusin gue karena dia udah tahu kalau Abah pacaran sama mamanya.
Tapi kenapa Mondi gak mau terus terang aja ya?
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Maksud kamu, kamu mutusin aku gitu?
Alasan aku mutusin kamu tuh sebenarnya karena.
Karena Abah.
jadi aku mau berdua
Abah.
karena abah kamu udah
Abah dan apa maksudnya?
Satu hal kamu harus tahu. Kamu harus tahu kenapa aku minta kita putus.
Udah basi, Mondi.
Tapi kamu harus dengerin aku dulu, Ray.
Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng? Terus calon istri Abah mana?
Kamu kenapa masih sedih? Udah dong, jangan sedih terus.
Ngeliat orang lagi sedih.
Om juga gak bisa ngeliat kamu.
Kamu nangis begini.
Om juga suka ikut nangis ya?
Tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Kalau saya suka nangis, kalau lagi sedih.
Nah, gitu dong. Kalau kamu senyum, saya ikut senang.
Makasih ya Om. Om udah bikin aku tersenyum lagi.
Padahal aku suka ngasih saran ke teman-teman.
Kalau misalkan dalam perjalanan hidup itu, kita pasti ngalamin hal yang pahit.
Tapi waktu aku ngejalanin itu sendiri, itu gak mudah ya, Om.
Saya pernah mengalami hal yang lebih pahit dari yang kamu alami.
Semua orang akan mengalaminya.
Dan saya yakin pasti kamu akan bisa mengatasinya.
Saya yakin kamu akan bisa mengatasi semua masalah yang datang.
Amin. Makasih ya, Om.
Gua akan bikin lo ngerasain hidup yang pahit dari yang dialami Raya.
Gara-gara kelakuan lo sendiri.
Raya sebentar ya.
Suster, jaga Raya.
Saya udah beli HP buat Raya, Bang.
Lo jangan masuk. Lo di sana aja. Biar gue yang ke tempat lo.
Bang, saya udah beli dua.
Biar Raya bisa milih.
Soalnya aku juga nggak tahu selera Raya apa.
Mudah-mudahan Raya terhibur dengan ini.
Kasian, hidupnya menderita gara-gara ulah abahnya sendiri.
Raya dan Mondi putus.
Gara-gara Rama mau menikah dengan mamanya Mondi.
Padahal Raya dan Mondi itu saling mencintai.
Mondi yang udah mempermalukan gue di atas ring.
Ini kesempatan buat gue untuk balas dendam sama Mondi.
Sekaligus nanti gue juga bisa ngaduin Bang Kobar sama abahnya Raya yang
Sok ikut campur urusan gue.
Ini namanya satu gayuh dua pulau terlampaui.
Mending lo pergi aja duluan.
Gue gak pengen Raya ngeliat kita masih deket.
Raya tau kan lo anak Black Cobra.
Raya pasti selama ini udah tahu, Bang.
Kita bareng di Black Cobra.
Tapi kan selama ini gue menghilang.
Dan gue ngerasa Raya sekarang ini bisa nerima gue.
Sekarang lo cabut duluan. Ayo.